Inilah simulasi penerapan perangkat rem gas atau remote motor dengan Google Assistant.
Karya siswa jurusan Teknik Komputer Jaringan SMK Tamtama di Kecamatan Karanganyar, Kabupaten Kebumen, Jawa Tengah.
Dengan alat ini, upaya pembegalan maupun pencurian sepeda motor bisa digagalkan dengan sekali menekan tombol pada smartphone.
Cara kerja perangkat ini dengan menggunakan jaringan Bluetooth pada smartphone yang terkoneksi dengan sebuah perangkat yang telah dirakit pada sepeda motor.
Dengan alat ini, mesin sepeda motor bisa dinyalakan dan dimatikan melalui smartphone dengan jarak maksimal 20 meter.
Untuk menghindari pencurian sepeda motor, perangkat ini juga dilengkapi dengan fitur alarm.
Alarm akan otomatis aktif apabila sepeda motor menjauh dari sang pemilik.
berkat alat ini smk tamtama bisa menjaga kemampuan perangkat yang terkoneksi dengan sepeda motor
Tamtama berhasil mewakili Kebumen untuk maju dalam lomba inovasi teknologi tingkat nasional.
Untuk cara kerjanya kurang lebih mengkoneksikan Bluetooth dari handphone ke alat yang telah ditanamkan atau dikoneksikan ke motor.
Lalu kita mengoneksikan serta nanti bisa ada dua varian.
Bisa menggunakan tombol maupun Google Assistant. Nanti kita tinggal opsional.
Untuk misal di jangka yang memang tidak terlalu ramai itu 10 meter, 20 bisa.
Tapi misal kayak ada tembok atau apa, tinggal menyesuaikan.
Kan kadang untuk koneksi Bluetooth bisa lepas gitu.